Pembangunan di desa kerap dijadikan tolok ukur dalam menentukan arah kemajuan suatu negara.
Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 tentang Desa.
Pemerintah mengalokasikan dana desa melalui mekanisme transfer kepada kabupaten kota.
Fokus utama dari penyaluran dana ini adalah untuk membiayai pembangunan dan pemberdayaan masyarakat perdesaan.
Sejak awal dilaksanakan pada tahun 2015,
Anggaran dana desa terus ditingkatkan dari 20,67 triliun hingga mencapai 70 triliun rupiah pada 2019.
Kucuran total ratusan triliun rupiah dari dana APBN ini berdampak pada penurunan angka kemiskinan nasional.
Yakni menjadi 25,6.
Tujuh juta orang atau setara dengan 9,66% dari total penduduk Indonesia.
Demi mengurangi penyalahgunaan dana desa,
Sekitar 40.000 pendamping desa ditugaskan untuk mendapatkan data lebih terperinci.
Serta langkah-langkah yang bisa diambil masyarakat desa untuk memajukan wilayahnya.
Dengan harapan, masyarakat desa bisa mandiri secara ekonomi tanpa harus pindah ke kota.
asil umkm masih
Ya, untuk membangun sebuah perekonomian yang kuat, mau tidak mau harus.

Dengan membangun desanya, apalagi bagi negara seperti Indonesia ini yang masih berkembang.
Dan memiliki puluhan ribu desa yang tersebar di seluruh Nusantara.
Nah, sejak tahun 2014 pemerintah telah mencanangkan program dana desa untuk membangun.
Dan juga menggali potensi yang ada di desa-desa di seluruh Indonesia.
Dan untuk melihat bagaimana progres pembangunan di desa di Indonesia.
Dan serta inovasi inovasi apa saja yang sekarang berlangsung.
Kita akan tanyakan langsung pada Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Ini kita berada di kantor ya Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan juga Transmigrasi.
Kalau kita bicara desa, itu kan biasanya tuh identik dengan keterbelakangan.
Penduduknya tidak berpendidikan dan lain sebagainya.
Dan bergantung kepada pemerintah pusat lah istilahnya untuk memajukan ekonominya dan lain sebagainya.
Nah, sejak tahun 2014 digelontorkan dana desa.
Sekarang tahun 2019 ini bagaimana upaya untuk membangun resilience atau kemandirian di desa-desa di Indonesia, Pak Eko?
Iya, Mbak Desi, Indonesia ini kan negara yang besar.

74.957 desa yang tersebar di 17.000 pulau dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Rote.
Nah, Pak Jokowi itu percaya bahwa pertumbuhan ekonomi Indonesia yang baik kalau tidak dibarengi dengan pengurangan kemiskinan dan kesenjangan.
Itu akan menyebabkan pertumbuhan itu tidak bisa sustain.
Nah, sedangkan kantong-kantong kemiskinan dan kesenjangan itu ada di desa-desa.
Makanya komitmen beliau terhadap desa itu sangat besar.
Sorry, kalau dari jumlah populasi di 75 ribu desa ini berapa orang kita bicara ya?
Penduduk Indonesia sekarang kan 263 juta.
Ya, mungkin ada 128 juta dari mereka tinggal di desa-desa.
Nah, sejak tahun 2015 sampai tahun ini Pak Jokowi telah mengalokasikan dana desa 257 triliun.
cuma tamatan sd dan smv
Jadi tidak ada hari tanpa berita-berita tanpa soal dana desa pada saat itu.
Tapi Pak Jokowi komitmennya kuat bahwa ini harus dimulai karena kalau tidak dimulai pemerataan tidak akan bisa terjadi.
Karena sampai tahun 2014 itu masih ada 20 ribu lebih desa tertinggal dan sangat tertinggal.
Masih ada 5.000 desa yang sejak Indonesia merdeka tidak pernah mendapatkan dana pembangunan dari pusat.
Karena dana dulu bisnis modelnya kan dari pusat diberikan ke provinsi, ke kabupaten, tapi ternyata dari kabupaten tidak mengucur rata ke desa.
Jadi kalau tahun ini dana desa 70 triliun, setiap desa masing-masing dipastikan mendapat 700.
Desa berdasarkan jumlah penduduk, tingkat kesulitan geografis, dan tingkat kemiskinan.
Jadi desa yang masuk kategori itu penduduknya banyak, miskin, tertinggal, itu bisa mendapat 4 miliar rupiah.
Jadi diharapkan mereka bisa mengejar.
Nah, pada saat banyak persoalan, banyak pengamat, banyak pihak yang menyatakan bahwa desa belum siap.
Dana desa supaya direview lagi.

Kepala desa belum siap.
Tapi komitmen Pak Jokowi kuat.
Isunya bukan mereka siap atau nggak siap, kita harus bantu mereka sampai siap.
Jadi jangan mereka dibully, tapi kita punya job adalah untuk membantu mereka.
Pak Jokowi minta didampingin dan ternyata benar.
wow luar biasa
Menjadi 97%. Oh, wow, luar.
dana desanya nanti juga dua kali lipat
dinaikkan jadi empat ratus
dinaikkan jadi empat ratus
dinaikkan jadi empat ratus

Nah, ini ada hal yang menarik.
Apa langkah langkah intervensi yang dilakukan dan awal awalnya itu ke mana dana desa itu rata rata dialokasikan oleh?
Kita mesti tahu bahwa sistem accounting negara kita ini memang complicated.
Makanya Pak Jokowi berkali-kali minta supaya direvisi.
Tapi merevisi sistem accounting kan mesti.
Revisi undang-undang.
Bayangkan ini.
Saya my first job di public service.
Sebelumnya saya running multinational company.
Makanya Pak Jokowi terus minta untuk direvisi dan dipermudah terus.
Nah, bayangkan kepala desa yang cuma tamatan SD dan SMP, karena dia mengelola uang negara harus melakukan hal ini.
Harus laporan dan.
Jadi kuncinya adalah pendampingan, Mbak Desi.
Makanya kita punya 40.000 pendamping desa.
Kita kerjasama dengan universitas yang setiap tahun mengirim KKN 75.000 mahasiswa.
Kita kerjasama dengan kepolisian dan kejaksaan.
Dan alhamdulillah bukan hanya penyerapannya aja, Mbak Desi.
Dalam 4 tahun ini dikagetkan kita ternyata desa, masyarakat desa, kepala desa mampu membangun infrastruktur dalam skala yang sangat masif yang tidak pernah terjadi dalam sejarah Indonesia.
apa apa saja yang target yang sudah disampaikan
Misalnya bikin jalan.
Mereka bikin jalannya kecil-kecil.
Cuman lebarnya mungkin 2-3 meter.
Jalan beton yang tadinya pematang, jalan tanah.
Itu total dalam 4 tahun ini mereka membangun 191 ribu kilometer jalan desa.
Kelihatannya besar ya, 191 ribu kilometer ya.
Tapi kalau dibagi 75 ribu desa, dibagi 4 tahun, satu desa cuma bangun 600 meter.
Jadi Indonesia itu besar.
Tapi ini sangat membantu kan justru.
Dan ini mengagetkan banyak negara di dunia juga.
Bangun sarana air bersih hampir 1 juta unit.
Puluhan ribu PAUD.
Dan impact-nya Mbak Desi, ini mampu mengurangi kemiskinan di desa cukup.
Tapi yang menarik, tahun lalu penurunan kemiskinan di desa lebih besar daripada penurunan kemiskinan di kota.
50%. Sekarang berapa? Dari mana? Dari
774 ribu ke 804 ribu per kapita per orang.
Jadi ini berarti Pertumbuhannya itu luar biasa tinggi sekali ya. Per bulan, sorry.
Kalau ini kita bisa pertahankan, mungkin 6-7 tahun lagi sudah di atas 2 juta.
Itu desa akan mampu mengkontribut GDP 1,3 triliun US dollar ke Indonesia.
Sama dengan total GDP Indonesia saat ini.
Jadi sebenarnya kan agar bagaimana membuat desa-desa ini semua mandiri.
Dan mereka juga kalau bisa menghasilkan perekonomiannya itu sendiri ya.
Tapi hampir 75 ribu desa itu kan profilnya kan pasti.
Beda-beda. Nah, ada tadi yang sudah mandiri istilahnya, tapi ada juga yang sudah berkembang.
Tapi masih banyak yang tertinggal.
Nah, itu kalau pemetaannya itu di mana mana saja?
Karena kan harus ada prioritas.
Begini Mbak Desi, justru yang menarik dari bisnis model dana desa itu.
Dari Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2014 ini.
Memberikan kepada desa untuk menentukan pembangunannya sendiri.
Karena mereka yang lebih tahu.
Jadi nggak mungkin dari pusat bisa tahu 75 ribu desa kebutuhannya apa saja.
Jadi dari dana desa itu mereka melakukan musyawarah desa.
Masyarakat dikumpulkan, kasih usulan, terus dibikin prioritas.
Ada desa yang nggak punya toilet, bikin toilet.
Ada desa yang nggak punya posyandu, bikin posyandu.
Ada desa yang nggak punya PAUD, bikin PAUD.
Ada desa yang nggak punya jalan, bikin jalan.
Jadi mereka yang menentukan dan membuat skala prioritas.
Jadi diharapkan dengan itu pertumbuhannya bisa lebih baik.
Dan udah proven sih.
Angka pengangguran di desa juga jauh lebih.
Dan ini rata-rata hampir semua memang hampir dua kali lipat ya pendapatan desa ini.
Sejak program dana desa ini terjadi?
Atau hanya di beberapa desa di daerah saja atau secara keseluruhan?
Pendapatan maksudnya dari pemerintah atau pendapatan per kapita?
Pendapatan per kapita yang tadi.
Wow, tapi ada desa atau daerah yang lebih. Masih.
Jadi dana desa ini.
berhasil dari pandangan lain
Lebih jauh efektif kalau konektivitas antar desanya yang dibangun oleh kabupaten sama provinsi baik.
Karena kalau enggak, misalnya di daerah-daerah yang dana desanya bagus, mereka bikin jalan, bikin sarana bagus.
Tapi keluar dari desa menuju ke desa lainnya nggak ada konektivitas, itu menjadi cost mereka tinggi.
Dan ini akan menjadi prioritasnya Pak Jokowi.
Sekarang jalan-jalan tol sudah dibangun.
Berikutnya konektivitas cabang-cabangnya dari desa, dari provinsi yang menuju ke jalan tol itu akan dibangun.
Awal-awal mendapatkan dana desa pasti ada aspek kagetnya juga.
Kaget dan masyarakat tidak tahu.
Ada yang mungkin curiga juga gitu.
Karena masyarakat tidak tahu ya cenderung tidak terkontrol.
Jadi saya pastikan sulit untuk kepala desa melakukan penyelewengan karena pasti ketahuan.
Ada yang menarik ya, ini kan selama ini kan penggunaan dana desa itu memang memerlukan skill tersendiri ya.
Istilahnya kan mengelola keuangan itu kan tidak mudah.
Apalagi di level yang selama ini mungkin belum pernah bisa melakukannya sendiri.
Itu siapa siapa saja tadi katanya masyarakat yang menentukan musyawarah.
Tapi siapa siapa saja dan akhirnya apakah ada pendampingan untuk memastikan oh ini bagus tujuannya.
Atau mungkin jangan untuk itu karena masih ada yang lebih prioritas.
Kita punya pendamping desa sekarang jumlahnya 40.000 lebih.
Kita dibantu sama 100 universitas yang tergabung dalam Pertides, Perguruan Tinggi untuk Desa.
Mereka tahun lalu mengadakan KKN itu 75.000 mahasiswa untuk membantu di desa-desa juga.
Kita ada kerjasama sama kepolisian.
Polisi punya Babin Kamtibmas di desa-desa untuk meyakinkan kepala desa supaya tidak takut menggunakan dana desa juga.
Pada saat bersamaan juga supaya tidak menyalahgunakan juga.
Kita ada kerjasama.

Dan kita juga beberapa kementerian melakukan pelatihan.
Selain Kementerian Desa, Kementerian Keuangan, Kementerian Dalam Negeri juga melakukan pelatihan-pelatihan juga di desa-desa juga.
Itu dia.
Awal awal mendapatkan dana desa pasti ada aspek kagetnya juga.
Kaget dan masyarakat tidak tahu.
Ada yang mungkin curiga juga gitu.
Karena masyarakat tidak tahu ya cenderung tidak kekontrol.
Nah, sekarang saya terima kasih kepada media termasuk CNN yang begitu masif dalam meliput dana desa ini.
Sehingga masyarakat semua tahu.
Jadi saya pastikan sulit untuk kepala desa melakukan penyelewengan karena pasti ketahuan.
Cara monitoringnya supaya itu betul-betul dijaga ya?
Monitoring secara formalnya jelas dari kabupaten.
Mereka punya inspektorat kabupaten, punya dinas PPMD kabupaten.
Itu mereka tugasnya itu.
Nah, tapi di kabupaten juga ada Forkompimdanya juga kan.
Ada kepolisian dan kejaksaan.
Memang tugas mereka.
Sebagai penegak hukum untuk melakukan.
Tapi sekarang partisipasi masyarakat luar biasa.
Dan dana desa ini langsung masuk ke desa ya?
Tidak lewat kabupaten ya kan?
Atau bagaimana caranya?
Supaya nanti tidak ada pengurangan pengurangan on the way itu kan biasanya sering terjadi ya.
Dana desa itu kan dibagi dalam tiga tahap, Mbak.
Tahap berikutnya tidak akan bisa cair.
Kalau laporan dan hasil audit dari tahap sebelumnya belum diterima dengan baik.
Nah, itu yang melakukan kabupaten.
Karena nggak mungkin pusat melakukan di 75 ribu desa.
Makanya dana desa dimasukkan ke kabupaten.
Kabupaten baru ke desa.
Tapi juga persyaratannya ketat juga.
Dari Kementerian Keuangan tidak akan ngedrop ke kabupaten.
Jadi ada rewards and punishment-nya juga ketat sekali ya.
Ini kan ada tadi simplifikasi dari pelaporan itu.
Persisnya itu bagaimana caranya?
Karena kan biasanya apalagi ini kalau uang dari pemerintah kan tanggung jawab akuntabilitasnya harusnya banyak paperworknya, itu bagaimana mensimplifikasi?
Ya, jadi Kementerian Dalam Negeri bersama-sama dengan BPKP itu membuat program aplikasi yang namanya Siskudes.
Jadi mereka tinggal entry aja sama melampirkan bukti-buktinya saja.
Dan itu sangat sangat membantu. Jadi dibuat simple ya.
Tapi ya karena mereka tidak terbiasa, mereka masih mungkin ada beberapa yang masih merasa susah karena harus melakukan.
masih merasa susah karena harus melakukan lampiran
Ya harus, karena kalau nggak nanti di audit BPK mereka bisa bermasalah kan.
Nah, ini sudah di istilahnya sistem ini sudah mulai diterapkan di desa.
sudah mulai ada kebanyakan
Dan ada orang-orang yang memang dialokasikan untuk.
Di sekretaris desanya gitu.
Nah, key performance indicator bagi suatu desa.
Penyerapan oke boleh semakin lama semakin besar, tapi kan harus sesuai dengan kebutuhan desa itu sendiri.
Bagaimana kualitas dari.
Sekarang saya ada bonusnya buat.

Mungkin kemarin dari base-nya yang sangat rendah menuju menengah lebih mudah lah.
Sekarang dari menengah menuju lebih tinggi mungkin it's a bit challenging gitu.
Kita kasih bonus untuk desa-desa yang perform.
Kepala desanya, pendamping desanya, saya kasih kesempatan untuk belajar di luar negeri.
Tahun ini kita akan mengirim 1.000 orang kepala desa, pendamping desa.
Biaya dari pemerintah.
Kebetulan kita dapat sponsor dari negara-negara sahabat, kayak kemarin kita mengirim ke China dan Korea.
Ada 40 orang itu dapat fully scholarship dari pemerintah China dan pemerintah Korea.
Nah, yang penting kan juga harus ada pelatihan dan juga pendampingan dan lain sebagainya.
Mungkin juga dari desanya ya, seperti perusahaan kan harus ada CEO-nya, CFO-nya, administrasi.
Berarti kan ada dana dana tambahan yang memang harus disisihkan lah untuk hal hal seperti itu.
Kita ada satu program bekerja sama dengan Bank Dunia, itu anggarannya 1 triliun.
Namanya Bursa Inovasi Desa.
Jadi Bursa Inovasi Desa itu modelnya sederhana kayak kelompencapir zaman dulu.
Masyarakat dikumpulkan, nanti ada penyuluhnya memberi penyuluhan.
Tanya jawab apa yang dibutuhkan.
Pada saat yang bersamaan kita agitate masyarakat untuk berinovasi bagaimana menggunakan dana desanya.
Dan inovasi itu kita record baik dalam bentuk tertulis maupun video.
Sehingga bisa di-share ke desa-desa lainnya, jadi desa-desa lainnya tidak perlu invent.
Kayak Desa Kutuh, Mbak.
Itu 6 tahun yang lalu desanya sangat miskin karena memang tanahnya tandus di Bali.
Mereka hanya tergantung dari budidaya rumput laut.
Tapi lautnya pun, apa pantainya pun 100 meter di bawah cliff, apa tebingnya gitu. Di bawah.
Nah, mereka duduk sama-sama dalam model bursa inovasi desa.
Itu ada ide dari masyarakatnya, kenapa nggak dana desanya dipakai buat motong tebingnya bikin jalan untuk turun.
Niatnya supaya budidaya rumput lautnya lebih gampang.
Ternyata akibat jadi bikinin jalan, pantainya jadi menjadi banyak turis yang datang.
Jadi bisa
Nah, itu dikelola sama BUMDes, tahun 2017 bisa mendatangkan 1 juta turis, Mbak.
Tahun 2017 itu revenue 34 miliar dengan net profit 14 miliar.
Dan mereka sampai bisa punya lembaga simpan pinjam dengan aset 127 miliar satu desa.
Luar biasa.
Nah, itu kan bisa di-share ke daerah lain.
Desa Ponggok misalnya yang terkenal.
Itu tadinya desa tua, luasnya cuma 300 hektar, penduduknya 12.000. Jadi.
Nggak punya sumber daya apa-apa kecuali mata air.
Nah, di zaman Belanda tuh banyak dibangun kolam renang tua.
Tapi tidak terawat dengan baik.
Nah, dari diskusi masyarakat dengan kepala desanya, mereka punya ide bagaimana kalau kolam renang tua itu dikasih karang, dikasih pasir, dikasih tanaman air, dikasih ikan.
Jadi seperti Bunaken gitu.
Tapi ditambah dikasih televisi, dikasih sepeda motor.
Dikasih meja, dikasih sofa.
Jadi orang ke sana tidak berenang tapi snorkeling sambil selfie.
Iya, sambil.
Tahun 2015 pendapatannya naik dari rata-rata tidak pernah menyentuh 15 juta setahun menjadi 6,3 miliar dengan net profit 3 miliar.
Wow, jadi luar
Ya, dan inovasi ini bagaimana menggalang inovasi itu?
Apakah ada semacam ya siapa yang memiliki proposal paling baik dan lain sebagainya, itu bagaimana menggalinya itu?
Pada dasarnya musyawarah.
Kita cuma
Dia kan fasilitator aja yang untuk mengagitate mereka supaya lebih berani ide-idenya timbul.
Kita bantu rekam, kita bantu catat ide-ide tersebut.
Dan kalau ide yang bagus dilaporkan ke Kementerian Desa.
Kita ada program showcase-nya itu setiap desa yang kita anggap bagus kita kasih dana 1,5 miliar untuk jadi ide-ide itu supaya bisa jadi showcase yang lain.
Ribu desa ini kan harus dimonitor ya, terus menerus ya.
Ini selama ini bagaimana proses monitoringnya, tidak merasa wow ini begitu banyak yang harus diawasi dan lain sebagainya, apa?
Sekarang kan dunia udah revolusi industri 4.0.
Aplikasi ada di mana-mana.
Nah, Kementerian Desa punya real time aplikasi yang namanya Simpedes.
Tapi at least dalam satu minggu kita udah bisa update datanya berapa penyerapan, dipakai buat apa aja.
Per desa, per apa itu kita bisa.
Dan itu Pak Eko bisa lihat sendiri ini bagaimana desa di sini progresnya.
Ada semacam control roomnya mungkin yang di sana bisa melihat.
Kita ada sih control room ya, tapi ada. Kebetulan itu kita dibantu Bank Dunia juga untuk monitoringnya itu.
Sekarang kita juga dijadiin contoh untuk 23 negara lainnya.
Nanti boleh lihat ke sana, Mbak.
oke mungkin kita perlu lihat ya karena ini memonitor tujuh puluh lima ribu desa itu kan tidak mudah dan juga apalagi setiap desa itu memiliki kehasangan

dan juga apalagi setiap desa itu memiliki kehasangan

Sebelum kita lihat control room, selama ini sejak dana desa ini diterapkan itu tantangan terbesar apa?
Dan mungkin apakah ada resistensi dari masyarakat yang harus di overcome lah istilahnya, harus dilangkahi.
Tantangan terbesar memang saat ini masih education.
Sekarang kita SDM-nya jadinya. SDM.
Kita punya BUMDes ada 40 ribu.
Tapi yang mungkin yang benar-benar untung itu tidak sampai.

Yang lainnya tidak mempunyai sumber daya manusia untuk itu.
Makanya kita mengadakan kerjasama supaya ada pendampingan.
Baik dengan swasta maupun dengan BUMN.
Misalnya kita dengan BUMN membuat Pertashop misalnya, pompa-pompa bensin di desa-desa.
Dan itu non subsidi semua.
Dengan Exxon Mobil kita juga melakukan itu.
Dengan Dana, dengan Bukalapak kita juga melakukan kerjasama semacam itu.
Dengan banyak perusahaan ya.
Tahun lalu itu ada 128 perusahaan yang investasi pasca panen kerjasama dengan BUMDes.
Itu besar investasinya hampir 60 triliun rupiah.
Luar biasa ya.
Tapi dari dana yang dialokasikan itu apakah ada keharusan misalnya taruhlah 700 juta itu yang per desa.
Berapa persen untuk infrastruktur, berapa persen untuk pembangunan SDM, atau berapa persen untuk membangun usaha itu.
Itu ada ditentukan atau mereka.
Sendiri yang Mereka yang menentukan.
Kita cuma menentukan mana yang boleh, mana yang nggak boleh saja.
Yang boleh apa saja?
Yang boleh itu untuk infrastruktur, pemberdayaan masyarakat, dan pemberdayaan ekonomi desa.
Karena sebelum ditentukan waktu tahun 2015 ada yang buat ngecat rumah, bikin pagar. Nah, itu dia, beli mobil. Mungkin.
Nah, sekarang kita hanya tentukan, kita pakai bahasa-bahasa yang simpel aja yang mereka bisa mengerti.
Dan so far Patuh dan kita diakui dunia. patuh itu.
IFAD, World Bank, itu kompak, itu menjadikan negara lain untuk belajar di tempat kita sekarang.
Pak Eko, kita boleh lihat control roomnya itu.
Iya, tetaplah bersama Insight. Saya dan Pak Eko akan segera kembali.
Kita akan langsung melihat bagaimana monitoring ya dari program Dana Desa dan program inovasi ini dilakukan.
Dan kira-kira ya bagaimana ya yang kita bisa, apa-apa saja yang kita bisa pelajari dari desa-desa itu.
Tetaplah bersama Insight.
Apa yang membuat satu desa itu bisa berhasil, di mana mungkin desa lain itu masih tertinggal?
Apa ciri-ciri khas satu desa itu yang berbeda dari yang lain, Pak Eko?
Iya, kita lanjutkan insight mengenai progres pembangunan desa ya yang diterapkan oleh pemerintah. Kita sudah ditemani oleh Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Kali ini kita di ruang master controlnya Pak Eko ya. Apa apa saja biasanya kegiatan yang dilakukan di sini?
Ya, di sini teman-teman dari Bali Latvo yang melakukan monitoring terhadap setiap progres yang di.
Ada di Kementerian Desa, day to day-nya ada di sini.
Jadi mereka mendapatkan data-data dari 74 ribu desa, mendapatkan masukan-masukan, termasuk kita ada Satgas Dana Desa yang menerima feedback dari masyarakat di online kita, itu dikontrol dari ruangan ini.
Ini penting ya supaya semua itu bisa terjaga ya. Ini masalah uang yang digunakan harusnya untuk semestinya kan ya.
Nah, tadi ada yang menarik ya, beberapa contoh dari desa.

Itu yang bisa selfie di bawah air dan lain sebagainya.
Nah, saya tertarik ini, apa yang membuat satu desa itu bisa berhasil, di mana mungkin desa lain itu masih tertinggal?
Apa ciri-ciri khas satu desa itu yang berbeda dari yang lain?
Pak Eko? Iya.
Nomor satu adalah partisipasi masyarakat.
Makanya penting tugas kita semua.
Untuk mensosialisasikan program ini.
Sehingga partisipasi masyarakat lebih banyak.
Partisipasi masyarakat itu dibutuhkan.
Dalam membuat ide-ide penggunaan dana desa.
Yang kemudian dalam hal kontrol juga.
Jadi kalau masyarakat partisipasi.
Biasanya kepala desa akan sulit.
Untuk memanipulasi penggunaan dana desa.
Nah, untuk melibatkan partisipasi desa ini.
Kita punya pendamping desa.
Dalam program Bursa Inovasi Desa.
Yang memfasilitasi mereka untuk bisa kumpul.
Bisa dijelaskan ide-idenya.
Dikasih contoh daerah-daerah lain.
Sehingga mereka mempunyai ide.
Untuk kira-kira apa di desanya.
Yang cocok untuk inovasi.
Belajar dari desa-desa lainnya. Iya.
Tapi kan setiap desa, apalagi Indonesia ini.
Yang dari Sabang sampai Merauke itu kan begitu berbeda.
Ada yang mungkin lebih subur tanahnya.
Atau ada yang memiliki sumber daya alam.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini apa kira-kira yang istilahnya itu.
Potensi potensi ini yang memang harus.
Membedakan satu desa dengan desa yang lain.
Sehingga mereka juga bisa ya melahirkan semua.
Segala potensinya sesuai dengan lingkungannya dan area.
Bagusnya dari program dana desa ini, Mbak Desi.
Adalah memberikan kesempatan kepada desa.
Untuk menentukan apa yang akan mereka lakukan.
Karena mereka yang lebih tahu.
Tentunya kita hanya memberikan.
Baik dari universitas.
Baik kita punya fasilitator.
Maupun dari lembaga-lembaga lain.
Untuk bisa membuka pikiran mereka.
Nah, di samping video-video yang kita share ini,
Dan sekarang udah banyak contoh-contohnya kan.
Dan itu sudah direplikasi?
Direplikasi Desa Tandus.
Desa subur, desa wisata.
Badan usaha milik desa.
Dan ternyata masyarakat begitu di-agitate ya.
Begitu di apa namanya.
Dirangsang, diinspirasi gitu.
Idenya keluar semua dan idenya bagus-bagus.
Kita bahkan kaget banyak ide-ide yang.
Yang menurut kita cemerlang.
Yang berasal dari orang-orang desa.
Yang pendidikannya masih SD atau SMP tersebut.
Iya, dan ternyata.
Kalau mereka mungkin.
Salah satu nanti progres.
Dari mengembangkan sumber daya manusia.
Di desa itu sendiri ya.
Infrastruktur rata-rata kan sudah mulai terbangun tadi.
Jalan ini capaian output dana desa.
Tahun 2015 2018 misalnya.
Jalan desa tadi 191 ribu kilo.
Dan juga jembatan.
Dan juga pasar dan lain sebagainya.
Karena kan yang diperlukan kan supaya lebih mandiri.
Harus ada istilahnya pendapatan atau ekonomi desa.
Yang diciptakan oleh desa itu sendiri.
Tadi disebut BUMDes.

Sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo juga.
Dengan banyaknya terbangun infrastruktur.
Makanya fokus penggunaan dana desa nanti lebih dititik beratkan lagi.
Ke pemberdayaan sumber daya manusia.
Dan pemberdayaan ekonomi desa.
Karena kalau kita bicara ekonomi.
Masih bicara satu business model yang integrated.
Makanya kita libatkan dunia usaha juga.
Dunia usaha untuk menjamin pasar.
Untuk memberikan pendampingan dalam hal teknologinya gitu.
Dengan adanya jaminan pasar dan pendampingan tersebut.
Desa akan tidak sulit untuk mendapatkan akses keuangan dari bank.
Kalau risknya tinggi dia pasti walaupun dipaksa-paksa tidak mau.
Tapi kalau nggak ada risknya, ada opportunity bisnisnya.
Nggak usah diminta pasti akan jalan dengan sendirinya.
Dan itu sekarang kita lakukan.
Jadi kita kerjasama sama banyak perusahaan.
Termasuk multinational company juga.
Di Sumba Barat.
Itu kita ada kerjasama sama Capco.
Jadi masyarakat desa kita.
Di situ udah nanam jagung.
Limbah jagungnya selama ini dibuang gitu aja.
Mereka bikin di pack gitu.
Dijadikan bahan baku untuk power plant.
Tapi itu masih kurang.
Terus masyarakat diminta untuk nanam kaliandra.
Dan dijamin marketnya untuk ekspor ke Korea.
Itu Kepco invest 200 juta US dollar di kabupaten.
Jadi selain dana desa.
Penting ya kolaborasi dengan swasta untuk ekstra dana.
Dan juga untuk menciptakan ini ya.
Wirausahaan yang ada di desa itu.
Pasti dari kementerian lain kan juga ada ya.
Misalnya untuk kesehatan, pendidikan dan lain sebagainya.
Jadi sebenarnya.

Ini dari antar.
Kementerian juga mau tidak mau harus ada kolaborasi.
Sebetulnya kerja kolaboratif.
Dari 19 kementerian yang ada di kabinet ini.
Nah, ini berjalan baik selama ini.
Selama ini cukup berjalan baik.
Karena Kementerian Desa kan anggarannya cuma 5 triliun.
Dari 5 triliun, 2,5 triliun dipakai untuk membayar pendamping desa.
100 miliar dipakai untuk internal kementerian.
Jadi cuma 2 triliun.
2 triliun mengelola 75 ribu desa kan nggak mungkin kan.
Kita dibantu Kementerian Pertanian.
Dibantu Kementerian BUMN.
Kementerian PU, Kementerian Perhubungan.
Total anggaran dari 19 kementerian itu ada 560 triliun.
Nah, di lokus-lokus program Prukades kita.
Itu kita mengelola hampir 200 triliun kan.
Karena 6 kementerian itu membantu yang di lokus-lokus Prukades itu hampir 60 triliun.
Kemudian dana desanya 60 triliun tentunya ya.
Terus tahun ini 70 triliun.
Tahun lalu ada investasi swasta 47 plus 17 triliun.
Di kawasan pedesaan, 17 triliun di kawasan transmigrasi.
Kemudian ada KUR yang di dalam program Prukades itu hampir 50 triliun.
Jadi hampir 240 triliun.
Makanya jadi karena dikeroyok rame-rame.
Target RPJM kita terlampaui.
Pemerintah kan ditargetkan menurut RPJM sampai akhir tahun 2019.
Mengentaskan 5.000 desa tertinggal.
Sampai awal tahun lalu menurut data BPS.
Sensus BPS itu kita sudah mengentaskan
700 desa tertinggal. Jadi melampaui target itu sendiri.
Tapi target untuk berikutnya pasti.
presiden dinaikkan jadi sepuluh
Ribu. Harusnya bisa karena foundationnya udah ada.
Base-nya udah ada dan dana desanya dinaikkan.
Sekarang masih baik-baik sama supir.
Apa namanya, babysitter dan lain.
Karena kesempatan mereka untuk bekerja di desa besar.
Dan apalagi kalau pendapatan mereka semakin lama semakin meningkat.
Ya tidak perlu lagi kan mencari.
Kalau untuk yang sama ya Mereka lebih nyaman.
Lebih nyaman kerja di desa, membangun desanya itu sendiri. Kerja di desanya sendiri, karena bisa ketemu keluarga dan Jadi.
Diharapkan tahun
jadi diharapkan tahun dua ribu dua puluh empat lah kira kira sudah tidak ada lagi yang namanya desa tertinggal ya
Ini harusnya sudah naik kelas semua.
Menjadi status paling tidak sudah desa yang berkembang atau desa mandiri.
Nah, ini menarik karena kalau desa semakin mandiri.
Itu kan juga akan menekan angka urbanisasi selama ini.
Kan biasanya kan kota itu dibebani dengan para pendatang yang datang dari desa untuk mencari nafkah di kota.
Sehingga ya terjadi ketimpangan ya biasanya antara daerah urban dan pedesaan.
Tapi nanti bisa jadi sebaliknya ya.
Desa-desa bisa jadi sentra investasi, sentra produksi.
Dan juga menciptakan lapangan kerja yang jauh lebih.
Bisa mengurangi urbanisasi.
Kalau urbanisasi sangat tidak mungkin lah dikurangi.
Kesempatan tetap lebih banyak di kota.
Untuk yang lebih high income.
Orang pasti akan lari ke kota.
Tapi desa bisa memenuhi kebutuhan di desanya sendiri.
saya sudah mengingatkan
saya sudah mengingatkan
saya sudah mengingatkan
saya sudah mengingatkan
saya sudah menikmati keuntungan dengan audisi
Penghargaan Satya.
Lencana Kepedulian Sosial dari pemerintah DKI.
Saya sampai nggak berani datang.
Karena saya nggak ada program di DKI.
Kok dapat penghargaan dari pemerintah.
Saya minta sekjen saya.
Habis itu saya suruh tanya.
Kenapa kok kita bisa dapat penghargaan tersebut?
Karena kita dianggap mampu mengurangi 200 ribu urbanisasi.
Dari desa ke DKI.
Nah, makanya sekarang masih baik-baik sama supir.
Dan lainnya karena kesempatan mereka.
Untuk bekerja di desa besar. Dan apalagi.
Kalau pendapatan mereka semakin lama semakin meningkat.
Ya tidak perlu lagi kan mencari.
Kalau untuk yang sama ya.
Mereka lebih nyaman kerja di desanya sendiri.
Karena bisa ketemu keluarga dan karenanya.
Kita melakukan perlu.
Melakukan pendampingan dan pendampingan.
Itu yang paling efektif ya dari pelaku.
Usaha. Dan kita
Bekerja sama dengan ratusan.
Dunia usaha untuk bekerja sama dengan BUMD.
Sudah ada transfer untuk knowledge juga.
Karena ada common interestnya.
Dunia usaha juga melakukan bisnis sehingga mereka.
Melakukan pendampingan ke BUMDesnya.
Terus BUMDes juga.
Karena dia mau melihat potensinya besar.
Juga bisa membantu. Ya.
Kita ada kerjasama dengan Pertamina.
Membentuk Pertashop untuk membuat.
Semua non subsidi dengan Exxon.
Mobil kita juga melakukan hal itu.
Kita melakukan kerjasama juga.
Dengan BUMDes jadi Indogrosir.
Memberikan sistem mensuplai BUMDes.
BUMDes mensuplai ke warung-warung.
Jadi dengan model ini dipastikan bahwa.
Sama di desa harganya sama.
Tapi pada saat yang bersama kita juga.
Kerjasama dengan perusahaan-perusahaan e-commerce.
Karena kalau kita lihat misalnya.
Produk hortikultura kayak cabai misalnya.
Itu bedanya antara di
Petani sampai di kota itu bisa 3 kali.
Lipat, Mbak. Misalnya harga cabai.
Di petani 10.000, dia dibeli.
Pedagang kecil, dibeli pedagang besar.
Dijual ke pasar induk.
Pasar induk dijual ke pedagang.
Itu bisa 30 ribu.
Sampai di end user, dan karena rantainya begitu.
Panjang kualitasnya turun.
Sekarang dengan adanya perusahaan e-commerce.
Ya, mereka kerjasama dengan.
Anak-anak muda di desa.
Mereka membuat dari.
Petani, cabainya itu disortir.
Dipilihin yang cakep-cakep grade A.
Yang sedang grade B di packaging.
Setengah kilo, setengah kilo.
Ongkos kirim sekarang.
One day delivery itu dari desa ke kota.
Jadi cabainya bisa dibeli dengan harga.
Bukan 10.000 tapi 15.000.
Ongkos kirimnya 5.000.
Mereka mengambil untung 5.000.
Sampai di end user harganya juga lebih murah.
Bukan 30 ribu tapi 25.
End user juga harganya lebih murah.
Quality-nya lebih bagus, petani dapat.
Uang lebih besar dan anak muda.
Jadi teknologi ini sangat berguna ya.
Jadi market atau pasar mereka kan bisa seluruh Indonesia kan.
Tinggal dikirim saja.
Di Sleman kita bikin cashless village.
Jadi sekarang di pasar-pasarnya.
Bayar air, bayar pajak.
Semua pakai handphone.
Pakai QR code aja.
Yang menarik lagi, ini kan berarti harus ada.
Capacity building dari segi packagingnya.
Konsumen itu sukanya apa.
Apalagi kan sekarang kan banyak sekali.
Kompetisi dan lain sebagainya ini.
Ini semua merupakan rantai.
Disediakan lewat pendampingan dan fasilitasi.
Nah, itu uniknya kalau kita kerja sama.
Mereka lebih tahu. Mereka lebih tahu dan mereka melakukan.
Termasuk pasarnya itu sendiri.
Dari hulu ke hilir kan percuma.
Kesulitannya UKM dalam bersaing sama.
Swasta itu kan adalah.
Marketing, karena biaya marketing itu tinggi kan.
Kalau mereka bagian dari supply chain-nya.
Swasta itu kan jadi ada.
Kolaboratif ya, sehingga mereka tidak perlu.
Buat swasta juga.
Nggak pusing karena dengan.
Buruh yang upahnya makin naik.
Makin naik juga mereka juga.
Manajemennya susah. Kalau ini dengan kerjasama.
Masyarakat desa mereka tidak memikirkan.
Itu lagi, tapi standarnya.
Mereka bisa kontrol karena mereka taruh orang-orang.
QC yang mendampingi dan menjaga.
Lewat taruhlah misalnya.
Bukalapak atau Tokopedia dan lain sebagainya.
Sudah ada Indonesia Mall.
Dan mereka bisa meragakan sendiri.
Mall. BUMDes sudah punya portal sendiri.
Wah, yang paling sukses di BUMDes di mana?
Daerah mana?
Di Bali, BUMDes wisata.
Banyak yang sukses.
Banyak yang aset apa revenue-nya di atas.
Miliar di Bali.
Daerah Jambi itu ada satu.
Daerahnya itu menjadi bagian dari.
Perkebunan, sehingga mereka.
Nggak bisa bergerak apa-apa menggunakan dana.
Desanya. Jadi full dana.
Desanya dipakai untuk membuat BUMDes.
Jadi mereka mengkolek limbah-limbah sawit.
Pelepah-pelepah sawit dibuat kompos.
Tahun lalu berhasil.
Menjual 1.000 ton.
Ke Sinarmas dan mereka.
Bayar pajaknya lebih banyak daripada.
Dana desa yang diterimanya. Wow.
Bayar pajaknya lebih dari 1 miliar.
Sementara dana desanya tahun lalu.
Jadi penghasilan mereka jauh ya melebihi ini.
Menarik sekali, berarti capacity itu sudah ada.
Saya lihat juga, saya sudah sering sekarang misalnya ke desa desa.
Sebenarnya kearifan lokal itu.
Luar biasa, mereka ada di situ.
Cuman selama ini mungkin perlu.
Fasilitasi, perlu misalnya.
Dicarikan pasarnya dan lain sebagainya.
Modal, ya kan sekarang ada KUR.
Dan lain sebagainya. Nah.
Ke depannya ini supaya diciptakan.
Industri industri yang berbasis.
Sukses lagi itu targetnya seperti.
Desa-desa itu miskin karena desa-desa itu.
Tidak fokus, sehingga tidak.
Dari desa-desa kita itu.
Tergantung dari sektor komoditas.
Baik pertanian, perikanan.
Peternakan. Nah, kalau kita bicara
Size matter. Nah, bagaimana
Kita mengkelompokkan mereka dalam size.
Yang besar, tapi mereka terlibat aktif.
Tidak ditinggalkan. Nah, kita ada program.
Yang namanya Prukades. Prukades.
Itu melibatkan 19 kementerian.
Dunia usaha dan perbankan.
Saya kasih contoh misalnya kayak di Pandeglang.
Sumba Timur, ya itu kita.
Swasta juga senang ya, karena.
Prukades ini bisa accommodate common interest dari
Kabupaten itu.
Hanya 22 kabupaten yang mau ikut.
Program Prukades ini. Karena belum ada.
Contohnya, ini benar atau enggak?
Pendapatan masyarakatnya naik.
Dari 22 bupati.
Yang ikut pilkada serentak kepilih semua.
Tahun 2018 saya buka.
Tahun 2017 itu yang
Daftar 200 karena udah ada contohnya.
Nah, udah 200 bupati yang itu.
Dia mempersiapkan program-program.
Yang mau diusulkan apa.
Saya linkkan dengan 128 perusahaan.
Business meeting, saya kasih booth-booth.
Mereka habis presentasi masing-masing.
Mereka ngadain business deal.

lebih dari satu ratus dua puluh
Pengusaha itu membuat.
Kesepakatan itu ada investasi 40.
Dalam 3 hari business meeting.
Ya, dan luar biasa tentu saja swasta.
Tidak akan ikut kalau ini merugi ya.
Karena di situ jadi Buat swasta juga senang.
Karena ada komitmen dari kepala daerahnya.
Bahkan beberapa kepala daerah itu memberikan.
Tanah gratis di Indonesia Timur.
Untuk swasta yang mau invest pasca panen.
Buat bank juga senang, Mbak, karena.
Buat masyarakatnya tidak ada risknya.
Karena pasarnya dijamin.
Dan buat bank.
Satu uang bisa dipinjamkan untuk
Buat kurnya dibeli BUMDes dengan uang yang sama.
Itu cuma pindah buku aja tuh.
Dari BUMDes diambil sama dunia usahanya.
Untuk modal kerjanya kan cuma pindah buku.
Makanya kita ada insentif.
Karena bank kan dapat.
Provisionnya tiga kali itu udah.
Dengan uang yang sama itu kan.
Buat pengusaha yang mau invest.
Di dalam bisnis model ini.
Yang bagi-bagi sertifikat.
Nah, ini sangat membantu terhadap pembangunan.
Desa ini, dan ini merupakan bagian dari.
Achievement lah istilahnya.
Dalam mengelola pembangunan.
Dan juga membuat.
Masyarakat desa lebih sejahtera.
Paling tidak merasa memiliki.
Yang bagi-bagi sertifikat tanah ini.
Ini sangat membantu terhadap pembangunan desa ini.
Dan ini merupakan bagian dari achievement lah.
Dan juga membuat masyarakat desa.
Lebih sejahtera paling tidak.
Pak Jokowi kan suka keliling, Pak.
Jadi dia mendengar.
Dia mendengar banyak daerah transmigran.
Yang sudah menjadi warga transmigran.
Selama puluhan tahun, tapi sertifikatnya.
Makanya beliau mengakselerasi.
Pemberian.
Sertifikat. Karena kalau enggak bisa
Tahun tuh mereka nggak dapat sertifikat.
Kalau kita polanya pakai pola lama.
Makanya diakselerasi dari.
Juta per tahun, 5 juta per tahun, 7 juta per tahun.
Tahun ini 9 juta per tahun.
Diharapkan tahun 2000.
Itu semua tanah.
Di Indonesia sudah tersertifikasi.
Benefitnya apa buat masyarakat desa?
Dengan adanya sertifikat.
Menyekolahkan sertifikatnya untuk.
Membantu modal usaha kan sertifikatnya.
Dijaminkan ke bank, mereka pinjam uang.
Untuk membantu usahanya.
Jadi Ini satu lagi.
Saya rasa penting, apalagi kan ini sekarang.
Ada kementeriannya kan.
Kementerian yang dipimpin oleh Pak Eko ini.
Juga mau tidak mau kan harus.
Dan mengurangi birokrasi dan lain sebagainya.
Ini juga dilakukan semacam.
Reformasi lah di kementerian Pak.
Saya dalam masuk satu organisasi.
Itu ada 4M yang harus kita lakukan.
Man itu nomor satu.
Struktur organisasinya harus.
Benar dulu. Karena kalau struktur organisasi.
Tidak sesuai dengan objektifnya.
Itu ke belakangnya akan cacat semuanya tuh. Nah,
Banyak organisasi yang salah.
Karena menyusun struktur organisasi.
Bukan berdasarkan objektif.
Tapi berdasarkan orang yang ada.
Nah, makanya kita pakai konsultan waktu.
Saya pertama kali di appoint dari menteri.
Kita review organisasi strukturnya.
Dan ternyata perlu ada perubahan.
Kita begitu selesai.
Strukturnya jadi, kita tempatkan orang-orang.
Di boxnya yang sesuai dengan.
Dengan apa kebutuhan.
Setelah itu apa namanya?
Itu kan dibikin sama orang.
Kalau orangnya salah.
Kita lumayan, Mbak, apa namanya, penyerapan anggaran.
itu naik dari nilainya lima puluh menjadi sembilan puluh enam
Ada ini reward and punishment juga yang diperlakukan.
Kebetulan tunkin pegawai.
Tapi on top dari itu.
Mengelola keuangan negara ini sesuai.
Dengan amanat yang ditunjuk.
Diperintahkan oleh presiden.
Penting sekali karena di Indonesia ini.
Masalah korupsi, kebocoran itu kan menjadi.
Salah satu yang headache ya.
Yang sepertinya sulit ya untuk diatasi.
Jadi tapi selama ini.
Tingkat kebocoran atau
Penyalahgunaan, penyelewengan itu bisa dikatakan.
berapa persen dari dana desain di
Kita lihat dari laporan BPK kita dari WDP.
Kita dua kali berturut-turut sudah WTP.
Dua kali berturut-turut mendapatkan penghargaan.
Dari Menteri Keuangan karena mampu menyajikan.
Laporan keuangan dengan standar terbaik.
Di samping itu kan sekarang kita
Menteri enak ini dapat laporan PPATK, Mbak.
Jadi saya bisa tahu.
Transaksi keuangan dari.
Jadi kalau yang PPATK-nya.
Agak kurang baik gitu ya kita.
Jadi selama satu tahun itu.
Kita terpaksa harus memberhentikan.
Ke instansi asalnya karena laporan PPATK.
Jadi bisa juga.
Menghemat ya dari pengeluaran uang kementerian.
Itu sendiri Tahun pertama kita menghemat.
Dari gaji aja 50 miliar lebih.
Setahun. Dan ini digunakan.
Untuk apa? Mungkin peningkatan profesionalitas.
Mereka banyak yang PhD.
Banyak yang master, tapi saya lihat.
Mereka masih lemah.
Di management, di leadership, sama di
Accounting. Makanya setiap
Ini semua sekarang sudah online.
Kan tadi data itu real time.
Nah, target BUMD.
Berapa kira-kira yang ingin diciptakan karena.
Seluruh desa sudah mempunyai badan usaha milik.
Desa. Sekarang sudah ada 41.

Akhir tahun ini bisa.
Semua desa udah punya BUMDes lah.
Belum ya, jadi taruhlah 75 ribu ya.
Hampir 75 ribu.
Ini bagaimana? Ini kan kenapa?
Tidak dibuat semacam holding?
Atau apa supaya dari satu.
Desa ke yang lain bisa belajar dan juga.
Lebih profesional, lebih.
Jadi mengingatkan. Jadi.
Ibu Menteri BUMN.
Dulu KUD juga bisnis modelnya kan bagus kan.
Tapi begitu besar.
Begitu berkembang, dulu ada Inkut.
Punya bank, punya macam-macam itu, tapi.
Karena negara tidak ada.
Steak di situ, begitu masuk.
Dimasukin preman akhirnya.
Jadi itu. Nah, makanya kita sekarang bentuk yang namanya.
PT Mitra Bumdes. Jadi semacam holding.
Holdingnya itu. BUMDes.
Jadi itu pemegang sahamnya ada anak perusahaannya.
Pertamina, Pupuk Indonesia.
BUMN BUMN yang punya stake di desa.
Nanti PT Mitra BUMDes Nusantara ini.
Akan bekerja sama dengan BUMDes.
Membentuk PT Mitra BUMDes Desa.
Dengan 50 juta.
Untuk memastikan bahwa kalau sukses.
Kalau dimasukin preman.
Negara masih punya kontrol. Tapi walaupun
Keuntungan diberikan kepada BUMDes.
Sembako itu akan kita.
Salurkan melalui PT Mitra BUMDes.
Gas, semua yang.
Subsidi kayak gas, pupuk.
Itu kita salurkan melalui PT Mitra BUMDes.
Desa. Harusnya setiap BUMDes kalau mau
Mendapatkan keuntungan 100 juta sebulan.
Nggak terlalu sulit. Mbak, Indonesia.
Ini negara besar. Kita punya 75.
Desa kan. Kalau satu BUMDes.
Untungnya 1 miliar setahun. Iya, luar biasa.
Itu bisa membukukan 70.
Sampai sekarang perusahaan di Indonesia belum ada.
Yang net profitnya 75 triliun.
Dan itu hasilnya harus untuk pembangunan desa itu sendiri kan?
Kalau perusahaan untungnya 75.

Kalau IPO apalagi.
Consumer base-nya besar.
Di desa-desa mau pakai PE 20.
Aja gampang. Itu market cap.
Jadi Indonesia mesti main size. Dan ini.
Saya percaya dengan kerja keras.
Dari Ibu Rini dan timnya untuk.
Mengerjakan PT Mitra BUMDes Desa.
Sekarang kita sudah piloting di Jawa.
Jawa Timur itu leadnya BNI.
Jawa Tengah leadnya.
Jawa Barat kalau nggak salah.
Mandiri sama Banten.
Jadi setiap daerah nanti bisa membangun, mendirikan.
Desanya itu dari uang yang mereka.
Hasilkan dan kelola sendiri ya.
Ini terakhir mungkin karena ini ada.
BUMDes, tapi kan kita ketahui kan.
Di desa itu biasanya kan ada koperasi.
Simpan dan lain sebagainya.
Yang bersifat kolaboratif dan lain sebagainya.
Ini tidak tumpang tindih, Pak Eko, atau?
Enggak, karena BUMDes sama koperasi beda.
Kalau BUMDes itu pemiliknya desa.
Keuntungannya, dividennya.
Dipakai untuk pembangunan desa.
Kalau koperasi yang memiliki masyarakat.
Keuntungannya dikembalikan untuk masyarakat.
Jadi nggak boleh keuntungan koperasi untuk
Bikin jalan, untuk bikin.
Irigasi, kalau BUMDes boleh.
Nah, kolaborasinya di mana?
Kayak tadi saya katakan BUMDes kan.
Kerjasama sama kayak.
Nah, BUMDes bekerja.
Dalam mendistribusikan ke warung-warung.
Itu harus tergabung dalam koperasi.
Jadi BUMDes mensuplai.
Ke koperasi. Jadi koperasinya juga besar.
BUMDesnya ikut membesarkan koperasi.
Ya, sekali lagi terima kasih.
Pak Eko, dan juga demikian.
Insight kali ini ya, menarik sekali.
Dan senang kalau kita melihat bahwa.
Program itu betul betul dijalankan.
Dan manfaatnya bisa.
Dirasakan karena Indonesia ini.
Memiliki hampir ya.
Ribu desa tersebar.
Dari Sabang sampai Merauke, dan kalau
Perekonomian di tingkat desa itu sudah.
Kuat, setiap desa kita sudah mandiri.
Itu berarti perekonomian kita.
Seluruh negara Indonesia juga akan.
Semakin kuat dan semakin maju.
Dan tentu saja ke depannya.
Benefitnya itu akan kita rasakan.
Semua. Demikian Insight.
Desi Anwar kali ini jangan lupa saksikan.
Dan juga di YouTube.
Sampai jumpa dan bye-bye.